Miftah Romadloni adalah warga Desa Kupang, Kecamatan Jetis, Kabupaten Mojokerto.
Yang ditemukan warga di dalam kamarnya dalam kondisi sangat kurus.
Kondisi Miftah yang memprihatinkan diketahui warga dan perangkat sejak viral di media sosial.
Seluruh perangkat Kecamatan Jetis datang ke rumah untuk membawa Miftah ke rumah sakit untuk pengobatan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.